Ya, kepergian Gusola menjadi kehilangan yang besar bagi bangsa Indonesia.
Karena sosoknya yang tidak hanya sebagai ulama karismatik.
Tapi juga pejuang HAM dan juga demokrasi.
Dalam perjalanan politiknya, Gusola juga sempat maju dalam kontestasi Pilpres.
Meskipun kemudian mulai agak mengurangi keikutsertaan dalam politik praktis.
Tapi pandangan-pandangan politik Gusola ini selalu didengarkan.
Terhadap isu-isu politik kontemporer yang berkaitan dengan kebangsaan.
Dan juga keberagaman begitu.
Menarik untuk kita membahas sosok Gusola dan juga nilai-nilai yang ia perjuangkan.
Bersama dengan dua orang narasumber yang sudah hadir di sini.
Yang saya yakin juga punya pandangan dan juga kenangan tersendiri dengan sosok Gusola.
Sudah ada Pak A.S. Hikam, cendekiawan NU dan juga pengamat politik.
Selamat malam, Pak Ikam.
Terima kasih Pak sudah hadir di layar demokrasi.
Dan ada Romo Beni Susetio, budayawan sekaligus rohaniawan.
Selamat malam Romo Beni.
Kita tentu bangsa ini berduka ya, Romo dan juga Pak Hikam atas kehilangan Gusola.
Sebelum kita bahas lebih jauh dengan Pak Ikrar nanti soal bagaimana.
Kemudian pandangan Gusola dalam konteks politik.
Tapi kalau kita bicara soal keberagaman, dialog antarumat beragama,
Mungkin Romo Beni punya apa?
Apa yang kemudian pesan moral atau yang paling Anda ingat?
Kalau kemudian kita bahas soal politik kebangsaan dan juga keberagaman.
Dari sosok seorang Gusola, Romo?
Ya, Gus Soleh itu kan sosok orang yang memiliki jiwa negarawan ya.
Artinya dalam hal menjaga pluralisme, kemajemukan dan keragaman itu segala-galanya.
Sehingga pada waktu pilpres yang waktu itu sempat hangat kan, polarisasi.
Nah, kamu ketemu Gus Soleh di pondok pesantren, Gus Soleh mengingatkan kembali akan bahaya.
Kalau kita terus menerus seperti ini, itu akan merobek persatuan.
Memang Gus Soleh ini tokoh yang punya sifat yang tegas dan jelas keperpihakan.
Dan kita dengar waktu itu rame kan dengan 10.
Sembilan kebohongan itu.
Nah, itu konsisten juga.
Waktu itu Gus Soleh mengatakan dalam hal ini kita tidak kompromi bersama Buya dan saya.
Nah, kami memang banyak hal berjumpa dengan Gus Soleh itu ketika urusan-urusan mengenai negara.
Oke, jadi konsistensi dari Gusola ini yang Romo tangkap ini dalam hal apa, kebangsaan?
Memperjuangkan hak asasi manusia, demokrasi dan negara kesatuan dan kemajemukan itu dia tidak bisa ditawar.
Dan itu dia konsisten.
Dan kalau Gus Soleh sudah oke orangnya, oke.
Dan orangnya tidak melintat-melintut lah. Pengalaman kami dengan Gus Soleh itu.
Dan dia pemikir.
Dan Gus Soleh ini pemikir besar tentang agama, hubungan agama dan negara.
Dan dia konsisten dalam meletakkan bahwa bagaimana agama itu menjadi inspirasi dalam kehidupan politik.
Bukan aspirasi kepentingan.
Dan dia menjaga jarak itu.
Dan dia kritis juga ketika Gus Dur jadi presiden.
Dia mengkritisi.
Jadi menjadi penyeimbang dialektika.
Dialektika itu.
Memang kadang-kadang saya tanya.
Ya itulah sikap Gus Soleh yang demokratis dan orangnya terbuka.
Dan Gus Soleh itu orang yang tenang, teduh.
Dan menyatakan pendapatnya dia tidak pernah meledak-meledak.
Tidak pernah emosional.
Dan pengalaman kami adalah ketika ke Ambon dan Poso.
Kami kan tim Ikhwan waktu itu lintas agama dibentuk.
Waktu itu dengan kerjasama dengan Pak Jusuf Kalla.
Gus Soleh menjadi salah satu ketua PBNU.
Dan waktu itu kita sama-sama Gus Soleh dengan lintas agama mengunjungi daerah-daerah konflik itu.
Dan saya salah satu tim yang merumuskan.
Dan Gus Soleh memang orangnya terbuka.
Misalnya ketika masalah Papua.
Gus Soleh membangun dialog.
Waktu itu saya berjumpa dengan uskup-uskup Papua.
Di Kemiri dia datang.
Waktu itu Gus, enggak, kami aja ke Wisma Keuskupan gitu.
Orangnya memang apa ya?
Sehingga Gus Soleh punya hubungan baik dengan Uskup Jayapura, Monsinyur Leo.
Dan sering diundang di situ.
Sehingga kemudian apa ya?
Sebagai sosok yang terbuka.
Dan meskipun tidak lagi banyak berkecimpung di dunia politik.
Tapi kemudian pandangannya Ya, karena
Relevan karena Gus Soleh itu punya pengaruh.
Dan dia sebagai endorser politik kuat.
Contohnya Jawa Timur itu.
Pak Kofifa itu kan karena ondesernya.
di jawa timur
Tadi punya pengaruh ya.
Karena apa? Independensi.
Ketika agama masuk dalam ruang politik.
Dia akan memberi warning.
Dan itulah yang harus kita lihat sosoknya.
Dari sebenarnya Gus Soleh itu lebih pada kiai.
Yang memahami bagaimana agama itu mampu membebaskan masyarakat.
Dari suatu belenggu kekuasaan.
Jadi jaga itu.
Nah, maka kadang-kadang dan kritis.
Banyak hal kadang-kadang pandangan berbeda dengan Gus Dur.
Tapi itu dinamika yang menurut saya orangnya memang orang dia Demokrat gitu loh.
Nah, kita bicara soal demokrasi, pandangan politik.
Pak Ikam, dari Anda cermati dari sosok Gusola ini.
Ini kan kemudian Gusola soal mengambil tempat di tengah ya sebetulnya ya.
Seperti apa sih sebetulnya pandangan politik yang Anda baca dari seorang Gusola?
Ya begini ya.
Tadi sudah di.
Singgung tentang visi dari Gus Solah bahwa persatuan, kemudian kebangsaan, kemudian toleransi itu jadi core.
Saya kira saya setuju itu.
Dan sebetulnya sangat persis sama dengan prinsip-prinsip Gus.
Hanya cara mendekati masalah aja berbeda.
Karena tingkat pendidikannya maupun pengalamannya dua orang itu memang di dunia yang berbeda sama sekali.
Yang satu kan sangat akademik, profesional.
Sementara yang satu kan aktivis.
Jadi cara melihat masalah itu kemudian menciptakan strategi strategi dan taktik taktik yang berbeda.
Tapi nilai-nilai yang diperjuangkan sebetulnya sama.
Hanya cara melihatnya itu dalam mengurai masalah bisa berbeda.
Sehingga kadang-kadang bisa jadi polemik seperti polemik 19.
Sebetulnya kalau kita memahami dengan tenang ya.
Itu bukan masalah yang sangat prinsipil.
Hanya perbedaan di dalam bagaimana melihat persoalan dan bagaimana itu didudukkan dalam konteks Indonesia.
Gus Dur misalnya sebagai orang yang seorang tokoh bangsa.
Ya memang harus kayak begitu.
Artinya dia harus melihat Indonesia sebagai sesuatu yang harus di depan.
Pancasila di depan.
Nah, sementara kalau Gosola ini relasi antara Islam dan Pancasila dan kebangsaan ini juga harus dijelaskan supaya tidak ada orang salah paham.
Karena kalau Gus Dur kan salah paham itu kan persoalan biasa namanya.
Tapi kalau Gus Solah.
Nah, jadi dua ini saling melengkapi, ibaratnya yang satu mengerem, yang satu mengegas.
Jadi ada elemen kritisnya juga dari sosok Gusola ini.
Kalau kita melihat di dalam praksis politik.
Maka kelihatan sekali bahwa Gusola memang tidak intrusif seperti kalau kita lihat bagaimana aktivisme Gus Dur.
Ya walaupun Gus Solah juga pernah mendirikan partai politik walaupun tidak terlalu berhasil.
Tetapi visi politik itu dikerjakan beliau di dalam praktek sehari hari ketika beliau memimpin, misalnya memimpin Komnas HAM, memimpin pesantren.
Tidak harus kemudian hanya dalam bentuk partai politik.
Karena politik beliau ini kan ya sama dengan Gus Dur juga.
Ada yang menarik, Mas, ketika memimpin pondok pesantren saya tanya.
Lah masa Dokter Umar Romo.
Kemarin kan nggak mungkin lah ya, terpaksa lah saya ambil alih itu tubuh.
Ya karena kalau saya melihat kalau dikotomi antara solidarity maker dengan administrator.
Gusola itu tipe administratif.
Yang dapat mengatur sebagai manajer.
Kalau Gus Dur misalnya Al-Maghfur.
Gus Dur beliau hebat ya.
Tapi kalau untuk memanage pesantren seperti itu dengan kesulitan yang sangat kompleks.
Ngurus santri, ngurus kiainya, ngurus segala macam kayak begitu, ya saya kira memang Gus Solah jauh lebih bagus.
Dan itu terbukti kan.
Begitu ditangani Gus Soleh, Tebuireng lebih maju. Bisa.
Punya 15 cabang loh ya.
Oleh karena itu kalau kita merefleksikan ke depan, NU ke depan.
Apalagi ini mau muktamar. Memang saya kira NU memerlukan pemimpin yang mempunyai kapasitas manajerial seperti Gus Solah itu.
Karena kalau yang solidarity makar sudah banyak.
Banyak, ya betul.
Nah, kalau solidarity maker yang terlalu banyak, maka nanti mudah sekali kemudian tergoda ke politik.
Sementara mengurusi manajemen jamiah yang namanya NU yang makin lama makin besar dan makin.
Maka politik administrator atau teknokrasi ini saya kira diperlukan juga.
Pak Ikam, yang jelas kemudian kita pernah ingat bahwa Gusola juga sempat terjun dalam kontestasi pilpres begitu ya.
2004 itu ya sama dengan Pak Wiranto.
Kemudian juga kita lihat sekarang ini mulai agak mengurangi terjun dalam dunia politik, tapi pandangannya masih cukup relevan terhadap isu-isu yang kekinian hari ini.
Apa yang membuat Anda membuat kalau dari Anda baca kemudian pilihan pilihan politik Gusola ini berdasarkan dengan apa sebetulnya?
dan kalau kemudian anda baca menguruskan itu
Kalau kemudian Anda baca mengurangi kegiatan politik ini, apa yang Anda lihat dari pilihan-pilihan politik Gusola?
Kita harus break terlebih dahulu sama dengan Romo Beni juga.
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di layar demokrasi.
Menarik tadi kita sudah banyak bahas dari Romo.
Ini dan juga Pak Ikam soal pandangan masing-masing terhadap Gusola, termasuk juga perbedaan pandangan dengan Gus Dur misalnya tadi ya Pak Ikam.
Juga sempat singgung dan juga memperjuangkan nilai-nilai demokrasi.
Ada yang ingin tambahan dari Romo Beni mungkin tadi menyambung dari apa yang dikatakan oleh Pak Ikam?
Gus Soleh itu adalah sosok orang yang mau belajar.
Dan dia cerita bagaimana dia mulai menulis opini pertama itu.
Itu dia belajar betul.
Dia ngomong, Romo kalau Gus Dur katanya dia, mesin ketik langsung ketik jadi.
Kalau saya itu berhari-hari.
Dan itu refleksi loh dia.
Dan itu jatuh bangun sampai akhirnya bisa terbit di Kompas dan sebagainya.
Itu Gus Soleh cerita pergulatannya nggak semudah.
Jadi Gus Soleh itu sebenarnya adalah sosok orang yang mau belajar.
Dan dia juga sosok orang yang mau memahami sebuah realita itu secara dalam.
Dan manuver memang dalam arti manuver ya Gus Dur jagonya.
Karena Gus Soleh ngomong pendidikan saya itu berbeda dengan Gus Dur.
Jadi tidak seluas Gus Dur gitu loh.
Karena dia waktu menerima Tebu Ireng itu cerita itu pergulatan.
Tapi dia melihat sosok, tidak ada sosok lain.
Gitu ya saya ambil karena dia ingin menyelamatkan pendidikan.
Jadi concern Soleh itu pada pendidikan.
Karena dia yakin kalau pendidikannya itu berkualitas.
Maka kaum Nahdliyin itu akan memiliki impact yang luar biasa.
Pada isu-isu sosial.
Tapi juga Gus Soleh itu memahami betul pentingnya teknologi.
Maka dia membangun pondok pesantren itu dengan kesadaran.
Karena dia lulusan ITB ya.
Jadi dia memahami tentang tantangan dunia global itu.
Memang betul setelah kita ditangani Gus Soleh.
Pondok pesantrennya luar biasa.
Tapi juga Gus Soleh ini mampu membangun pesantren yang inklusif.
Sehingga banyak teman-teman Kanisius itu live in di situ.
Berkali-kali setiap tahun.
Jadi inklusif betul tadi.
Dan hubungan relasinya cukup baik dengan lintas agama.
Dan itu membuka.
Bahkan para imam Amerika, Yesuit, live in juga di situ.
5 tahun yang lalu lah.
Termasuk tadi Gus Soleh itu membuka dan hubungan baik kan.
Karena Gus Soleh juga bersahabat baik dengan teman Gus Dur.
Prof. Wismowati Wahono yang dari DKJW itu.
Dan waktu itu diajak berkeliling ke Belanda segala.
Dan sejak saat itu memang Gus Soleh ini mengikuti tradisi Gus Dur.
Meskipun Gus Soleh tidak seprogresif Gus Dur ya.
Tapi pikirannya sama.
Dan dia konsisten dengan tulisannya.
Dan dalam situasi kritis selalu dia mengingatkan.
Itulah kenapa kemudian pandangannya sering kali agak berbeda dengan tokoh-tokoh NU yang lain mungkin ya Pak Ika.
Ya, berbeda karena beliau tidak menggunakan modus atau menggunakan istilah metodologi.
Yang biasa digunakan oleh para kiai.
Karena beliau kan.
Tapi beliau seorang yang mampu belajar dengan baik.
Dan tentu saja karena beliau juga merupakan orang yang mempunyai akar.
Mempunyai keturunan dari Mbah Hasyim dan Wahid Hasyim.
Dan juga dari dunia pesantren.
Jadi untuk adaptasinya cukup cepat.
Nah, tetapi orang seperti Almaghfurlah Gus Solah itu.
Memang sangat diperlukan di dalam rangka.
Mendobrak ya kemacetan kemacetan yang ada di dalam masyarakat maupun warga NU.
Setelah reformasi sekarang ini.
Karena orang kan kemudian sering diingatkan oleh Gus Solah bahwa politik itu juga memerlukan satu etiket.
Etika yang bersih.
Misalnya money politik beliau konsisten sekali.
Walaupun di dalam memperjuangkan itu mungkin belum berhasil.
Ingin menjadi ketua umum PBNU.
Nah, beliau sebagai seorang yang tadi saya katakan administrator.
Memang agak klop dengan Almaghfurlah Gus Hasim.
Maka mereka kemudian menjadi ya satu kubu lah.
Karena yang ingin diperjuangkan dia adalah bersihnya organisasi.
Dan juga bagaimana NU kemudian bisa menatap dinamika ke depan.
Kapasitas NU itu sudah dibuktikan oleh Gus Dur.
Diakui oleh dunia.
Oleh bangsa Indonesia sebagai satu organisasi.
Yang memang inevitable di dalam memperjuangkan eksistensi bangsa dan juga NKRI.
Tetapi bagaimana NU itu kemudian bisa berlanjut dan menjadi pemain yang betul betul independen, mandiri dan lain sebagainya.
Nah, politik yang digunakan oleh Gus Solah Al-Maghfurlah ini adalah politik etik.
Tadi makanya saya sangat sependapat bahwa cara beliau itu tidak menggunakan cara yang menggebu-gebu atau keras.
Ya kadang-kadang keras ya diperlukan, tapi tetap dalam kebiasaan pribadi Gus Solah ya.
Ini kemampuan Gus Soleh itu membangun sistem, Mas.
Sistem manajemen yang transparan.
Itu dia.
managerialnya tadi itu juga ya
Ini kekurangan NU dia ngomong.
Maka dia bagaimana dia membenahi pendidikan.
Nah, di situ dia membuat sistem modern sebenarnya.
Bagaimana ini menjadi organisasi modern yang transparan, yang bisa diaudit.
Maka kan Gus Soleh ini juga salah satu tokoh penggagas anti korupsi.
Sehingga waktu masih terakhir dialog dengan saya itu bagaimana menyelamatkan KPK.
Masih punya concern itu.
Dan selalu dia kalau ketemu gimana ini.
Situasinya, dan orang ini selalu menulis dalam keprihatinan ketika melihat situasi.
Dalam situasi yang menurut dia secara moralitas ini dipertanyakan.
Dia akan menulis.
Dan itu lalu ditulis dalam opini di Kompas.
Kalau kita membaca tulisannya gelisah, itu kegelisahan.
Tentang masa depan, tentang demokrasi, tentang pluralisme.
Itu dia refleksi.
Jadi dia memang merefleksi secara dalam.
Berdasarkan fakta data.
Dan pengamatan yang menurut saya empiris gitu.
Karena mungkin latar belakang teknologi dan arsiteknya itu loh.
Dan pemikiran itu kan juga mengalami evolusi. Ya.

Memasuki dunia pemikiran dan lain sebagainya.
Tapi lama kelamaan Gusola juga mengikuti jalan.
Hanya berbeda dalam bagaimana menyampaikan.
oke nanti kita bahas lebih dalam
Tapi ke Pak Hikam lagi.
Kalau kemudian kita, apakah kemudian karena mungkin Gus Solah juga lebih dengan background teknokratnya,
Teknokrasinya, kemudian manajerialnya.
Apakah itu yang kemudian membuat kemudian langkah Gusola ini
Kemudian dalam politik memang tidak sempat gagal di pilpres dan lain sebagainya.
itu anda melihatnya bagaimana
Kalau di soal pilpres saya kira bukan karena Gusola.
Tetapi memang situasi politik dinamika pada waktu itu kan ada perpecahan perpecahan.
Misalnya ada Bu Mega dengan Gus Hasim.
Gus Hasim sendiri kan sebenarnya juga dari NU.
Jadi ya kayak begitu tentu akan sangat mempengaruhi. Ya.
Tetapi saya kira memang Gusola bukan seorang yang seperti kayak Gus Dur yang harus aktif.
Dan melakukan solidarity making.
Jadi cocok sekali posisi sebagai wapres itu sebetulnya ya.
Tapi kan ya itu tadi, karena ada circumstances, ada structural problem di dalam kompetisi itu.
Sehingga tidak bisa masuk ke sana, kalah dengan misalnya dengan 2004 kan dengan Pak SBY.
Nah, oleh karenanya memang sangat sangat ideal sebetulnya Gus Solah itu menjadi manajer.
Ya, jadi kalau toh beliau menjadi ketua umum PBNU.
Saya kira wajah NU itu akan mempunyai perubahan.
Mungkin beliau akan lebih cenderung untuk mengembangkan kemampuan ekonomi, kemampuan tadi science and technology atau riset atau manajerial pesantren.
Sehingga NU tidak lagi kemudian terlalu politisize.
Karena di sana sudah ada PKB, di sana sudah ada P3, di sana.
Sudah ada PAN.
Yang semuanya bisa dimasuki oleh kaum Nahdliyin juga.
Tidak perlu harus partai ini adalah sama dengan NU.
Tapi beliau mungkin akan mengembangkan program program yang dulu juga sudah dirintis Gus Dur tapi masih belum bisa terlaksana, yaitu pemberdayaan ekonomi.
Sehingga contoh pesantren Tebu Ireng yang maju pesat karena.
Itu yang kemudian manajerial kemampuan itu ya?
Iya, kemungkinan bisa dipakai untuk membangun NU.
Oleh karena itu saya berharap bahwa sepeninggal beliau ini ya, dan di NU sendiri ada kesadaran baru bahwa manajemen itu sangat penting.
Tidak hanya kemudian solidarity making tadi.
Iya betul. Kalau itu saya kira sudah selesai dan NU jagonya dan sudah diakui oleh masyarakat Indonesia, masyarakat regional dan masyarakat dunia.
Bahwa kalau sudah urusan state building, mempertahankan prinsip prinsip demokrasi dan lain lain sebagainya.
Nu bisa diberikan, ya katakanlah dipercayai lah dalam menjaga misalnya aja toleransi dan pluralisme dan lain sebagainya.
Artinya NU juga perlu sosok yang kemudian seperti Gusola ini, sepeninggalan Gusola kan itu kemudian.
Dan banyak, harus banyak. Dan itu harus banyak.
Oke, nanti kita bahas nanti Pak Ikam dan juga Romo Beni, kami akan segera kembali sesaat.
Anda kembali di Layar Demokrasi, kita masih membahas mengenai mengenang jalan politik Gusola.
Menarik tadi juga pandangan dari Pak Hikam dan juga Romo Beni soal kemudian pilihan politik.
Mulai dari sosok Gusola di tengah-tengah masyarakat Indonesia begitu, termasuk juga di NU.
Tapi ada juga yang menarik mungkin Romo dari Anda tadi menyambung dari diskusi kita.
Sebelum jeda tadi soal kemudian bagaimana Gusola sosoknya kemudian manajerial ini dibutuhkan dalam organisasi termasuk juga NU, menurut Anda?
Kalau ke depan ini kan memang organisasi modern ini dibutuhkan.
Karena apa, tantangan global sudah berubah.
Lah ini yang terbaca oleh Gus Soleh karena Gus Soleh bisa melihat tanda-tanda zaman.
Dan dia mempraktekkan betul bagaimana kalau kualitas pondok pesantren siswanya itu dibekali dengan teknologi.
Dan kemampuan berbahasa yang baik, dia bisa bersaing.
Maka kualitas sumber daya manusia itu sangat penting.
Dan ini yang kerap kali dilupakan NU.
Nah, maka kuncinya itu yang selalu saya katakan adalah manajemen modern.
Lah modern modern itu tidak lagi pada individu tapi sistem.
Gus Soleh mampu membangun sistem di pondok pesantren itu.
Jadi tidak pada figur.
Lah, kita beda, lihat aja.
Gus Soleh kalau kita lihat penampilannya itu kan lebih pada sistemnya.
Maka Gus Gus itu yang banyak ditampilkan.
Jadi bukan dia menonjol sendiri.
Nah, ini yang membedakan dengan pondok pesantren yang lain.
Jadi dia sudah menerapkan manajemen modern.
Sehingga Gus Dur mengatakan, mengapa Muhammadiyah berhasil, Romo?
Karena dia memiliki sistem.
Sistem di mana dalam sistem itu dikelola secara transparan, bukan lagi individual.
Lah ini yang diperhatikan oleh Gus Soleh.
Sehingga Gus Soleh dalam banyak hal misalnya mengolah dana makam Gus Dur.
Untuk membantu mereka yang kecil dan lemah.
Membuat sistem itu ya. Itu.
Itu dia cerita waktu itu.
Jadi memang menurut saya Gus Soleh ini adalah seseorang yang tekun.
Dan terus menerus mencoba meyakinkan ide idenya.
Bahwa transparansi, pembangun manajemen dan sistem itu yang dibutuhkan.
Nah, dia lewat itu.
Meskipun nggak mudah katanya dia.
Dan dia ngakui bagaimana dia yang tidak punya pendidikan latar belakang agama.
Tidak dididik di pondok pesantren.
Tapi dia begitu punya keberanian mengambil itu dengan segala risikonya.
Dan dia tekun.
Dan itu nggak mudah loh.
Dan dia setia loh.
Meninggalkan hiruk pikuk Jakarta.
Dan iya loh, betul kan, nggak gampang itu tinggal di pondok pesantren itu.
Dan setia menemani loh.
Dan itu dia tinggalkan segala-galanya.
Dan itu yang menurut saya energi dia dihabiskan di Tebuireng.
Iya, betul.
Kedua, dia merasakan bahwa pengalaman pengalaman politik.
Itu mendewasakan dia.
Sehingga Gus Soleh itu lebih bijak.
Akhir-akhir ini lebih wisdom kan.
Karena dia mulai memiliki perspektif yang lebih dalam.
Tentang bagaimana Indonesia ke depannya.
Ini loh yang kita belajar.
Jadi ke depan menurut saya.
NU memang harus banyak mengambil inspirasi dari Gus Soleh.
Tentang bagaimana membangun sistem manajemen modern.
Dalam mengolah pondok pesantren dan NU masa depan di situ.
Karena di sini loh tantangan.
Jadi siapa apa yang dikatakan Francis Turbagun betul.
Siapa yang menguasai teknologi informasi komunikasi.
Dia menguasai dunia.
Dan itu terjadi di pondok pesantren itu modern banget.
Bahasa Inggris, bahasa Cina diajarkan modern pondok pesantrennya.
Dan pondok pesantrennya itu lebih kelihatan ya.
Jelas dibangun Gus Soleh.
Itu lebih kelihatan rapi, bersih.
Dan kelihatan.
Megah gitu loh.
Artinya orang menjadi bangga lah.
Kalau pendidikan di situ.
Kegiatan muridnya bertambah loh. Gitu.
Pak Ikam, di luar kemudian membangun sistem dan juga.
Sistem yang lebih modern.
Tadi juga sempat disinggung oleh Romo.
Ini soal politik yang lebih bijak, yang lebih dalam lagi.
Kemudian Gusola juga punya pandangan yang lebih baik rekonsiliasi.
Meskipun kemudian NU saat itu seolah olah menjadi masuk ke dalam pusaran politik.
Anda melihatnya bagaimana kemudian posisi Gusola saat itu?
Ya, saya pikir konsisten aja Gus Solah.
Dan beliau sebagai orang yang tidak mempunyai.
Katakanlah interest yang langsung pada partai politik maupun pemerintahan.
Beliau bisa mengambil jarak dengan itu.
Sehingga kata kata rekonsiliasi dan lain sebagainya itu.
Kalau diucapkan oleh Gusola more or less itu genuine.
Kalau diucapkan oleh para politisi kan.
Ini hanya strategik atau gimmick politik saja gitu kan.
Nah, persoalannya memang.
Kalau diucapkan Gusola itu menjadi berbeda begitu ya.
Karena Gus Soleh bisa merajut dua-duanya.
Karena dia tidak berpihak nomor satu dan nomor dua.
Hanya komunikator beliau aja yang perlu yang menggemakan itu lebih banyak.
Nah, itulah sebabnya maka jangan sampai di dalam NU yang ke depan itu nanti.
Orang orang seperti Gus Solah itu kemudian karena mereka tidak masuk langsung.
Dalam perpolitikan atau tidak punya akses.
Ke dalam politik praktis.
Langsung yang.
Kemudian seolah olah itu terpinggirkan.
Padahal demand dari dinamika zaman justru menghendaki orang-orang yang.
Yang punya kemampuan manajemen modern.
Yang mempunyai drive untuk maju dan lain sebagainya itu yang sangat diperlukan.
Jadi bukan hanya pondok pesantren besar seperti Tebuireng.
Bahkan pondok pesantren kecil.
Yang di kampung seperti tempat saya misalnya di Tuban sana.
Itu juga mencoba menggunakan, mengapply.
Sistem yang kemudian.
Ya, sehingga misalnya pondok pesantren saya yang sangat tidak ada di peta mana-mana itu.
Mempunyai kerjasama untuk membuat BLKK untuk.
Untuk training IT yang sangat yang diakui oleh masyarakat.
Dan juga diakui oleh pemerintah daerah karena berhasil mendidik orang-orang anak-anak muda.
Yang membutuhkan sekali kemampuan itu.
Nah, kalau itu tidak ada manajemen yang bagus.
Saya kira tidak mungkin, paling-paling juga hanya setahun 2 tahun selesai ini.
Udah bertahun-tahun dan mendapat award segala macam.
Padahal dari pondok pesantren yang sangat kecil yang tidak akan dikenal oleh banyak orang.
Kalau dari Tebuireng yang besar sekali ya itu logis lah ya.
Karena mempunyai resources yang banyak.
Tapi ini, nah, yang begini-begini ini punya ribuan, puluhan ribu.
Yang namanya Nahdlatul Ulama.
Jadi pemikiran politik atau pemikiran Gusola itu yang sebaiknya memang diaplikasikan di NU.
Untuk menjadi organisasi yang modern.
Karena NU sangat memerlukan kelas menengah yang betul betul mandiri dan solid.
Bukan hanya kelas apa namanya proletar atau apa namanya lumpen proletariat. Gitu ya.
Tapi harus ada kelas menengah.
Karena kalau tidak mempunyai kelas menengah itu.
Maka nanti seperti sekarang ini kan ada semacam rumor.
Bahwa NU sedang kecewa kepada pemerintah karena ternyata tidak dapat apa-apa.
Nah, seharusnya tidak boleh begitu.
Karena kalau NU memang mempunyai kapasitas.
Ya kalau tidak dipakai kan NU menjadi kekuatan yang tersendiri.
Daripada kemudian seolah olah kecewa dan lain sebagainya.
Nanti pemerintah yang kemudian dianggap kurang mampu untuk merangkul NU.
Nanti akan kena sendiri itu.
Nggak usah orang kecewa.
Jadi nah inilah perlunya membuat basis kelas menengah NU yang sangat kuat.
Bahkan kalau perlu entrepreneur entrepreneur baru.
Nah, apalagi kita menghadapi revolusi industri 4.
Dan sudah dibuktikan bahwa NU atau katakanlah bagian dari NU itu.
Sangat capable di dalam menguasai teknologi informasi.
Itu sangat terkenal dan sangat sangat masif pendukungnya.
Itu juga mampu juga mengantisipasi hoax dan kebohongan.
Itu luar biasa.
Soal hoak, kebohongan.
Kemudian kan kita lihat hari ini tengah sejumlah isu-isu yang berkaitan dengan agama.
Ini kan juga Gusola juga konsisten untuk kemudian.
Dan karena konsisten juga Gus Soleh itu aktif di dunia maya.
Ya ini seperti di belakang ini Romo misalnya.
Trisutri dari Indonesia tolak NKRI bersyariah.
Ini kan pemikiran-pemikiran Gusola yang kemudian.
Dan aktif di dunia.
Jadi sejak awal Gus Sore itu orang yang aktif.
Aktif menulis, aktif di dunia sosial, dan aktif juga berdiskusi dengan kalangan anak-anak muda.
Ini sama dengan Mbah Mukid.
Kiai Muqit Muzadi.
Yang kakaknya Gus Hasim.
Meskipun tua bersama-sama mendirikan Apiros di Malang.
Ini orang yang aktif dan menemani anak anak muda.
Banyak hal yang oleh cita-cita Gus Soleh itu menunjukkan bagaimana kalau NU berperanan dalam masyarakat sipil ini.
Ya, NU harus menjadi kelas menengah, punya kemandirian ekonomi dan juga kemampuan teknologi.
Dan itu hanyalah pendidikan.
Dan itulah sebenarnya yang diharapkan Gus Soleh dan cita-citanya.
Sehingga dia bagaimana dia mengolah pondok pesantren Tubuh Ireng itu menjadi kekuatan masyarakat sipil.
Sebagai kekuatan penyimbang.
Nah, di sinilah sebenarnya kita bisa banyak belajar dari Gus Soleh.
Belajar tentang bagaimana dia mampu sebenarnya mencoba menunjukkan bahwa sebuah cita-cita, gagasan, angan-angan.
Itu hanya bisa terwujud ketika dia masuk dalam praksis.
Dan itu dia masuk ke dalam pondok pesantren.
Dan dia mengambil keputusan itu dan masih ingat WhatsAppnya.
Romo, saya mau meninggalkan Jakarta, masih ingat.
Dan sekarang saya doakan.
Semoga saya berhasil mengolah pondok pesantren.
Meninggalkan Jakarta tapi tetap juga memantau situasi politik hari ini.
Ketika kemudian Gus Solah berkomentar soal demo 22 Mei.
Ini Romo dan juga Pak Esikam tidak terkait dengan bela Islam. Artinya.
Kalau lagi ini konsisten dia.
Dan itu sama dengan Gus Dur.
Itu sama dengan sikap Gus Solah misalnya terhadap konflik atau bukan konflik ya.
Ya, perpecahan atau pandangan yang berbeda antara the so called Sunni dan Ahmadiyah dan Syiah.
Kalau beliau kan pernah di dalam satu statementnya.
Kalau saya sebagai pribadi.
Seorang yang Sunni tentu akan menganggap yang diberikan oleh Syiah atau Ahmadiyah itu salah.
Tapi sebagai warga negara Republik Indonesia.
Mereka punya hak asasi yang juga harus dilindungi negara.
Nah, oleh karena itu.
Membela itu harus kemudian kalau menurut logika.
Diletakkan di konstitusi.
Di dalam konstitusi.
Di dalam pemahaman yang real gitu loh.
Sebab itu bisa klaim dan bisa kemudian hanya menjadi ideologi saja.
Dan ini sama sikapnya Gus Dur.
Kalau masalah konstitusi tegak lurus Gus Dur.
Itulah yang saya bilang bahwa Gus Solah itu belajar.
Jadi makin ke sini makin mendekati beliau dengan cara berpikir Gus Dur.
Dan aksi hanya.
Sempat agak-agak berbeda.
Ketika di awal-awal tadi.
Dan memang beliau tidak memilih yang hingar bingar seperti Gus Dur kan.
Kalau Gus Dur itu memang sebagai solidarity maker.
Ya kalau Gus Solah kan nggak turun ke bawah seperti Gus Dur.
Yang waduh tiap hari pekerjaannya melakukan silaturahim.
Terakhir Romo Beni dan juga Pak Ikam.
Kita sudah banyak bahas soal kemudian pemikiran, gagasan dan juga jalan politik Gusola.
Sepeninggal Gusola ini.
Kita mungkin perlu juga kembali diingatkan.
Nilai-nilai apa yang sebaiknya kita aplikasikan sebagai bangsa?
Dari gagasan dan juga pemikiran dari seorang Gusola.
Mungkin Pak Romo Beni terlebih dahulu.
Saya melihat ya.
Gus Soleh itu orang yang dengan tegas dan jelas.
Bahwa konstitusi itu segala galanya.
Ukuran kebenaran itu konstitusi.
Maka dia selalu menjunjung tinggi konstitusi.
Dalam kehidupan bernegara.
Jadi dia dengan jelas membedakan itu.
Maka setiap orang.
Apa pun suku etnis agamanya.
Maka inilah sikap yang selalu katakan Gus Soleh, mesti kalau demi.
Kalau konstitusi dia akan memperjuangkan.
Karena memang konstitusi harus ditegakkan.
Dan itulah sikap dia.
Sebagai menurut saya sebagai seorang yang negarawan.
Artinya Gus Soleh itu mengalami sebuah transformasi nilai yang luar biasa.
Karena itu dia mengatakan.
Bagaimana agama itu menjadi inspirasi perdamaian dan keadilan.
Kalau saya melihat legasi dari Gusola itu seperti tadi yang saya katakan.
Melengkapi dan apa namanya.
Menjadi semacam backup dari apa yang dilakukan oleh kakak beliau.
Kalau Gus Dur kan melanglang dunia.
Menciptakan kesadaran baru.
Menciptakan mobilitas baru.
Gusola itu memanage semua hal itu.
Sehingga menjadi kekuatan yang real.
sebagai yang real
Otherwise NU itu nanti hanya digunakan kalau mereka perlukan.
Sesudah itu kemudian seolah olah ditinggal.
Metafornya seperti stom.
Misalnya Gus Dur, yaitu mendorong mobil mogok.
Setelah mobil yang berjalan ditinggal.
Itu hanya bisa dilakukan kalau diisi dengan kekuatan manajemen.
Dan ada kekuatan kelas menengah dari Nahdlatul Ulama.
Berarti bahwa NU harus eksklusif.
Karena sudah dites NU tidak pernah eksklusif.
Dia selalu bisa bergerak di dalam dinamika nasional.
Dari pluralisme bangsa.
Dan lain sebagainya.
Jangan sampai kemudian sepeninggalan Gusola justru aspek ruang itu justru menjadi kosong ya.
Iya, karena asik dengan politik praktis tadi itu.
Sehingga masalah manajemen yang juga sangat penting.
Bahkan untuk revolusi industri 4.0 tadi.
Menjadi sangat sangat apa.
Penting sekali lah untuk dilakukan oleh generasi muda NU.
Itu betul betul legasi Gus Solah soal manajemen ini betul betul harus diterapkan.
Mudah-mudahan legacy dari Gusola yang baik yang kemudian tadi sudah kita bahas.
Ini betul-betul diterapkan tidak hanya untuk NU sebetulnya.
Tapi juga untuk bangsa Indonesia pastinya.
Karena tentu kita sudah banyak bahas tadi soal gagasan juga pemikiran dari Gusola.
terima kasih banyak ramo beni

Terima kasih banyak sudah berbagi bersama kami malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi yang lain, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.